Saudara, Ibunda Ernando Ari, kiper Timnas U23, terus berdoa untuk Timnas agar bisa menang dalam pertandingan selanjutnya.
Untuk pertandingan selanjutnya, menurut rencana Ibunda Ernando akan nobar bersama keluarga di rumah.
Ibunda Ernando, Erna Yuli Lestari mengaku selalu berdoa dan terus memberikan semangat kepada anaknya Ernando Ari.
Sutaryadi bersama Timnas Indonesia agar diberi kesehatan dan menang dalam pertandingan selanjutnya.
Di pertandingan besok, Ibunda Ernando akan nonton bareng bersama keluarga di rumah.
Sebagai orang tua, Erna Yuli akan terus memberikan dukungan kepada anaknya dan juga timnas U23 agar bisa sukses dan bisa membanggakan negara Indonesia di mata dunia. Nomornya 21.
Urutkan ya? Gimana? Udah diurutkan.
Saya menganu sujud syukur, Mbak, sama tim-timnya putra kami itu ya, Mbak ya.
Karena sudah berusaha semampunya ya Mbak ya.
Terutama itu sama Pratama Arhan itu.
Udah lemparannya itu sudah mantep.
Tujuannya itu saya sampai titik yang terakhir gitu ya Mbak ya. Tapi ya mudah-mudahan.
Aja sampai titik yang terakhir. Kan kemarin Nando, "Mah, nanti kalau saya pulang, Mama tak ajak pergi loh."
Rumah bilang gitu. Ternyata ini lolos lagi kan tidak jadi pulang. Terus alhamdulillah nang kamu masih.
Bertahan di sana, Nang.